Sejumlah elemen masyarakat dan mahasiswa menggelar aksi di kawasan Gedung Merah Putih Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Aksi digelar untuk menyalurkan aspirasi terkait pemberhentian 57 pegawai KPK yang tidak lulus tes wawasan kebangsaan atau TWK.
Beginilah aksi saling dorong antara polisi dan massa aksi pada Senin siang.
Aksi unjuk rasa di depan gedung KPK melibatkan barisan eksekutif mahasiswa atau BEM dari seluruh Indonesia.
Masa aksi menuntut pimpinan KPK dan pemerintah untuk membatalkan pemecatan terhadap 57 pegawai KPK.
Selain menyampaikan aspirasi.
Melalui orasi.
Mahasiswa juga melakukan aksi teatrikal yang menandakan matinya pemberantasan korupsi.
Aksi unjuk rasa juga dilakukan kelompok masyarakat yang justru mendukung pimpinan KPK.
Untuk memberhentikan 57 pegawai, termasuk penyidik senior KPK Novel Baswedan.